Officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Banser sudah turun memimpin umat Islam Indonesia.
Dan meminta Amerika Serikat mempertimbangkan kembali keputusan tersebut.
Sehari setelah sidang Majelis Umum PBB menolak keputusan sepihak Amerika Serikat.
Yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Aksi protes di Palestina kian memanas.
Jumat waktu setempat, ribuan warga Palestina turun ke jalan di sepanjang jalur Gaza.
Tepi Barat dan Yerusalem Timur.
Dalam aksinya yang kian intensif ini, mereka membakar ban dan melempari pasukan Israel dengan batu.
Pasukan Israel pun membalasnya dengan menembakkan gas air mata dan peluru karet untuk membubarkan massa.
Dalam bentrokan di Gaza, sedikitnya dua warga Palestina ditembak mati oleh pasukan Israel.
Sedangkan puluhan orang lainnya terluka.
Jumlah ini menambah daftar panjang korban yang tewas menjadi 6 orang sejak diumumkannya Yerusalem.
Sebagai ibu kota Israel oleh Presiden Trump pada 6.
Desember yang lalu. بالأمس حول القدس يؤكد على صوابية. Pemimpin Hamas.
Musher Al-Masri merasa senang dengan keputusan yang dihasilkan dalam sidang Majelis Umum PBB.
Menurutnya sidang itu telah menjamin keadilan bagi rakyat Palestina.
jumlah yang terjadi di yerusalem ini menambah daftar panjang korban yang tewas menjadi enam orang sejak diumumkannya yerusalem
Israel. Resolusi ini diputuskan dalam sidang darurat Majelis Umum di markas PBB di New York.
Sejak Presiden Amerika Serikat Donald Trump menyatakan Yerusalem adalah ibu kota Israel.
Mayoritas negara anggota PBB menentang kebijakan Trump melalui voting.
Trump pun berang dengan mengeluarkan ancaman menghentikan bantuan Amerika bagi negara yang menentangnya, termasuk Indonesia.

Remember this day in which it was singled out for attack in the General Assembly for the very act of exercising our right as a sovereign nation. We will remember.
When we are called upon to once again make the world's largest contribution to the United
Nations. And we will remember it when so many countries come calling on us, as they so often do, to pay even more and to use our influence for their benefit.
America will put our embassy in Jerusalem.
That is what the American people want us to
Do. And it is the right thing to do.
Namun tampaknya ancaman serius dari Amerika tidak ditelan bulat-bulat oleh Palestina.
Menteri Luar Negeri Palestina Riyad Al-Maliki menyatakan bahwa kebijakan Presiden Trump telah menganiaya dan menindas hak warga Palestina untuk tinggal di tanah airnya.
إننا نقف اليوم مع دول العالم أجمع متحدين من أجل الحرية والعدالة والسلام. لا يثنينا.
Sejalan dengan negara Palestina, Indonesia pun memilih posisi menentang dan mengambil resiko terhadap pemutusan bantuan Amerika terhadap Indonesia.
Mengajak semua negara yang memiliki kedutaan di Tel Aviv untuk tidak mengikuti keputusan Amerika Serikat memindahkan kedutaan mereka ke Yerusalem.
Bagi negara anggota OKI yang memiliki hubungan dengan Israel.
Agar mengambil langkah-langkah diplomatik, termasuk kemungkinan meninjau kembali hubungan dengan Israel sesuai dengan berbagai resolusi OKI.
Keputusan Trump yang juga akan memindahkan kedutaan Amerika Serikat dari Tel Aviv ke Yerusalem telah memantik kemarahan dunia.
Dengan hal ini, posisi Indonesia tegas mengecam dan mengajak negara-negara Muslim harus bersatu untuk membuka masa depan bagi Yerusalem dan Palestina.
Manihuruk, CNN Indonesia. Ancaman Amerika Serikat membekukan bantuan keuangan ke negara-negara yang
Menolak mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel tidak.
Digubris oleh mayoritas negara-negara di dunia. Lalu apa konsekuensinya, terutama bagi
Indonesia yang sejak awal memang menolak mengakui Yerusalem sebagai ibu.
keputusan trump yang juga akan memiliki hubungan dengan israel
Mas Hussein Jafar Al-Hadar, Direktur.
Cultural Islamic Jakarta yang juga analis politik Timur Tengah. Terima
Terima kasih Mas Hussein sudah datang. Kemudian.
Republik Indonesia untuk Perserikatan Bangsa-Bangsa. Terima kasih Pak Duta.
Besar Makarim. Saya akan ke Pak Duta Besar Makarim dulu melihat apa yang banyak.
Orang yang skeptis sebenarnya, pesimis, apakah dunia terutama setelah KTT OKI, saya sama Bang Hussein sudah pernah.

Saya rasa ini langkah yang sangat konkret dan penting ya di dalam perjalanan bangsa-bangsa ini untuk menjamin adanya perdamaian dan keamanan internasional. Seperti diketahui, apa yang dilakukan oleh Donald Trump ini adalah langkah sepihak.
Yang merontokkan suatu desain perdamaian antara dua negara yang akan hidup berdampingan secara damai.
Dengan adanya pendekatan land for peace ya.
Nah, ini sebenarnya merupakan refleksi daripada tata hubungan dunia.
Yaitu yang berdasarkan pada multilateralisme.
Jadi collective decision ya menghendaki adanya perdamaian.
Nah, kalau kita memberi kesempatan kepada tindakan tindakan sepihak.
Di dalam melontarkan gagasan yang bisa merusak kesepakatan global.
Maka ini merupakan suatu langkah bahwa dunia ini akan memasuki suatu tatanan baru.
Yang ditentukan bukan oleh kebijakan tetapi ditentukan oleh power, ya kekuatan.
Nah, kalau sekarang Amerika yang menentukan.
China yang menentukan atau Rusia yang menentukan sebagai negara besar.
Apakah ini yang kita mau?
Apakah ini dunia yang kita inginkan?
Nah, oleh karena itu saya menganggap reaksi dari bangsa bangsa.
Dengan voting yang sangat meyakinkan 128 itu telah memucilkan langkah yang diambil oleh Presiden Donald Trump.
Ini adalah pesan yang sangat konkret yang disampaikan oleh masyarakat bangsa bangsa.
Anda lihat ini landscape baru dalam politik dunia, dalam menyikapi orang-orang atau negara-negara seperti Amerika Serikat.
Yang selama ini punya veto, punya kekuatan besar untuk menggiring keputusan di PBB gitu.
Persis ya, karena kalau kita lihat dari pembahasan di DK itu kan jelas 14 lawan 1 ya. 14 lawan 1.
Itu termasuk negara-negara kayak Inggris, Prancis ya, yang merupakan anggota permanent members ya.
Yang dahulu pada waktu isu Irak misalnya.
Maka Inggris bagian dari like minded.
Untuk mendorong adanya serangan militer.
Tapi sekarang kan tidak.
Karena isunya ini adalah taruhan apakah proses perdamaian berjalan atau gagal.
Oke, dan itu juga pasti akan ke depan punya dampak pada negara negara hampir di seluruh dunia.
Kalau misalnya proses perdamaian ini jadi gagal karena keputusan Presiden Trump ini ya.
Oke, saya akan tanya ke Bang Hussein.
Anda melihat juga ini langkah yang cukup progresif dari dunia sebenarnya untuk bisa mengimplementasikan reaksi yang.
Konkret sebenarnya untuk bisa menentang keputusan Presiden Trump?
Iya, saya rasa kan memang dunia sekarang tata kelolanya memiliki komitmen untuk menyelesaikan seluruh masalah secara persuasif dan diplomatis.
Nah, langkah ini adalah langkah yang paling tepat secara diplomatis untuk menghadang manuver yang dilakukan oleh Trump.
Terkait tadi pengakuan sepihak terhadap Yerusalem.
Karena kita sepakat bahwa penyelesaian konflik Israel dan Palestina tidak bisa dilakukan dengan power.
Dengan ketentuan sepihak yang diambil oleh satu atau dua negara.
Tapi harus melalui meja perundingan, di mana kemudian Israel dan Palestina, semua yang berunding di sana harus duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi.
Kita tidak ingin ada satu dari kedua belah pihak yang tidak duduk setara di antara keduanya.
Oleh karena itu menurut saya yang terpenting langkah sekarang saat ini selanjutnya adalah bagaimana meningkatkan daya tawar politik Palestina.
Agar di meja perundingan selanjutnya.
Mereka bisa duduk sama tinggi dengan Israel dan rival-rivalnya.
Dalam pertemuan sebelumnya Anda sempat agak pesimistis, Bang Hussein, bahwa negara-negara Islam, negara-negara anggota OKI, negara-negara berpenduduk Muslim besar akan kompak sebenarnya melihat atau mendukung atau menentang keputusan Trump.
Terutama dengan negara yang selama ini punya hubungan dekat dengan Amerika Serikat seperti Arab Saudi.
Anda lihat ada pergeseran politik yang cukup progresif dari negara negara yang tadi sempat Anda ragukan sebelumnya.
Seperti Arab Saudi misalnya sekarang.
Sebenarnya pertama memang.
Kesepakatan ini adalah berita gembira bagi kita semua.
Tapi kan apa yang dilakukan oleh, yang diajukan oleh Mesir dalam sidang kemarin, resolusi itu sebenarnya mengulang atau mengembalikan kepada resolusi yang sudah ada sebelumnya dan mengembalikan kepada hukum internasional.
Bahwa posisi Yerusalem adalah sebagai status quo.
Sebenarnya yang diberikan oleh resolusi ini tidak kemudian meningkatkan daya tawar politik Palestina.
Meskipun kemudian secara politik ini menentang apa yang dilakukan oleh Trump.
Tapi mengembalikan kepada resolusi awal dan hukum yang telah ada sebelumnya.
Bahwa posisi Palestina adalah di status quo sebagai sebuah kota suci.
Saya rasa kemudian sebagai sebuah diplomasi ini adalah capaian besar.
terlebih kemudian oki bisa solid disini untuk mendorong amerika mundur dari manuver politiknya

Sini untuk mendorong Amerika mundur dari manuver politiknya.
Meskipun tidak berarti negara-negara Islam atau negara-negara Arab itu akan menjadi oposisi Amerika atau mengevaluasi koalisinya dengan Amerika gitu.
Maksud Anda ya? Itu dua hal yang berbeda.
Menurut saya itu dua hal yang berbeda.
Termasuk Perancis dan Inggris kan.
Kita tahu mereka adalah rival Amerika selama ini.
Tapi dalam masalah ini seperti tadi dikatakan.
Bahwa ini masalah yang sangat sentral, yang sangat berbahaya, dan manuver ini benar-benar jauh di luar dugaan banyak-banyak pihak di dunia.

sehingga kita harus benar benar jauh di luar dugaan banyak banyak pihak di dunia
Memukul mundur manuver ini sehingga kemudian tata kelola dan perdamaian dunia tetap terjaga.
Oke, Pak Duta Besar, tapi yang membuat saya banyak dan saya dan juga banyak masyarakat heran sebenarnya.
Apa yang membuat koalisi-koalisi atau sekutu-sekutu Amerika Serikat yang selama ini selalu mendukung keputusan yang quote unquote berpihak kepada Israel.
Ini kok bisa berbalik menentang bersama sama negara negara Islam dari KTT OKI ini, termasuk Indonesia gitu, Pak Duta Besar?
Kalau kita lihat ya nilai dari ancaman Amerika Serikat kali ini ya, itu dilihat juga dengan kondisi objektif ya.
Seperti diketahui, anggaran Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat itu dipotong 15 miliar US dollar.
Jadi kemampuan untuk membantu-bantu memang kecil.
Kedua, penerima terbesar dari bantuan luar negeri Amerika Serikat adalah Israel.
Dia terima 4, sekian miliar US dollar.
Yang kedua adalah Mesir.
Dia menerima sekitar 1,5.
Apakah mau memotong atau memberi tekanan kepada Mesir?
Mesir itu kan apa namanya teman Amerika Serikat yang kunci di wilayah itu.
Kalau misalnya saja dipotong Mesir, maka berarti Mesir akan berubah sikap yang akan merugikan Amerika Serikat.
Jadi tidak akan mungkin.
Nggak akan mungkin dipotong.
Seperti ancaman duta besar Amerika.
Dan ketiga, yang penerima penerima besar itu adalah negara-negara konflik di mana ada pasukannya Amerika Serikat.
Irak, ya, kayak Togo dan daerah-daerah yang demikian.
Sementara yang lain-lain itu terimanya sangat kecil.
Oke, buat Indonesia sendiri punya dampak nggak?
Kalau saya tidak melihat ya bahwa Indonesia memiliki dampak yang signifikan.
Karena taruhannya itu adalah posisi mengenai bagaimana masa depan tata kelola dunia.
Apakah ini masih tetap seperti sekarang, yaitu multilateralisme?
Dunia pernah mengalami hal hal itu sebelumnya.
Kita pernah melihat bahwa dunia ini ditentukan oleh Roma.
Roma nggak suka, diserahkan Iskandar Agung untuk melabrak ya.
Kemudian akhirnya tidak jadi.
Jadi demikian juga pada waktu Pax Britannica.
Inggris yang menentukan dunia itu.
Nah, sekarang apakah kita mau kembali lagi ke zaman ya?
Itu dengan menyebutkan ini sebagai Pax Americana ya.
Nah, ini adalah.
Ini membuktikan.
Ini resolusi kemarin membuktikan bahwa.
Tidak ada Pax Americana seperti yang dikhawatirkan oleh banyak orang sebenarnya.
Karena kekuatan dan kekuasaan itu kan up and down.
Sekarang Amerika Serikat.
Kalau nanti suatu saat ya Tiongkok yang menjadi anu.
Apakah kita mau juga ya bahwa semua kegatan di dunia ini ditentukan oleh satu negara kuat?
Kalau kita bicara evaluasi.
Amerika Serikat mengancam.
Akan mengevaluasi sebenarnya bantuan.
Kemudian kebijakan politik luar negerinya.
Terkait dengan negara-negara yang selama ini.
Kalau Indonesia tadi kata Pak Duta Besar.
Nggak terlalu berpengaruh.
Tapi yang sangat berpengaruh adalah negara-negara di Timur Tengah misalnya.
Mesir atau mungkin Arab Saudi.
Atau negara-negara lain yang di mana hubungan dan relasinya sangat besar.
Akan ada evaluasi yang cukup signifikan nggak?
Terkait dengan mitra mitra Amerika Serikat di Timur Tengah.
Iya, sekarang di mitra-mitra Amerika Serikat di Timur Tengah.
Justru mengalami pergeseran.
Di mana kemudian mereka menuju kepada pendekatan politik yang lebih soft.
Tidak hard seperti yang dulu.
Dan juga kita ketahui bahwa manuver ini sebenarnya.
Evaluasinya seharusnya ke dalam Amerika sendiri.
Ini sangat merugikan pihak Amerika sebenarnya manuver seperti ini.
Saya lihat ini dalam 2 dekade terakhir.
Ini adalah kebijakan politik luar negeri terburuk.
Setelah kebijakan yang dilakukan oleh George Walker Bush.
Untuk menyerang Irak pada saat itu.
Saya rasa ini kebijakan politik yang terburu.
Yang dilakukan oleh Trump saat ini.
Dia mencoba mengulang pendekatan politik yang hard.
Yang melakukan pendekatan politik yang sangat buruk terhadap masyarakat dunia.
Dan itu pasti akan sangat merugikan Amerika sendiri.
Terlebih ketika Amerika mencoba terlalu masuk terhadap kondisi politik.
Dan kondisi militer di Timur Tengah.
Maka yang akan sangat dirugikan pertama kali pasti Amerika itu sendiri.
Dan kita ketahui bahwa salah satu faktor yang menjadikan Trump begitu menarik dalam pemilihan saat itu.
Adalah karena Trump ingin fokus kepada masalah ekonomi di dalam negeri.
di dalam negeri ya
America first gitu.
America First.
Kalau dia sudah mengubah.
Dia mulai masuk terhadap politik luar negeri yang terlalu jauh.
Di Timur Tengah terlebih.
Di mana daerah ini sangat rawan bagi Amerika jika terlalu masuk.
Maka mereka akan tertarik ke dalam dan akan mengalami masa yang sangat buruk.
Dan itu tentu secara demokrasi juga sangat sangat buruk citranya.
Kita sudah mendengar lontaran-lontaran dari Menteri Luar Negeri di beberapa negara.
Pada saat.
pada saat sidang bbb kemarin
Bahwa mereka sudah mulai pesimis terhadap Amerika sebagai mitra yang baik untuk menyelesaikan berbagai konflik di Timur Tengah dan di berbagai negara lain.
Karena itu pendekatannya, pendekatan Amerika sebagai superpower di negara.
Padahal tata kelola dunia sudah tidak seperti itu.
Pertama itu, dan kedua kata Pak Duta Besar, kekuatan Amerika juga sudah tidak sebesar dulu.
Tidak sebesar dulu.
Bahkan bantuan luar negeri dipotong.
Paradigma politik negara-negara di Timur Tengah sudah bergeser jauh.
Bahkan Saudi sendiri sekarang sudah mulai mau bergeser paradigma politiknya.
Untuk kepada pendekatan yang lebih soft.
Pendekatan yang tidak puritan, tidak sangat ideologis.
Saya rasa pendekatan yang dilakukan Trump itu sangat tidak cocok dengan tata kelola politik yang berkembang.
Anda lihat tidak akan merubah banyak sebenarnya landscape politik yang ada di Timur Tengah pasca resolusi ini.
Karena Trump kan mengancamnya cukup keras akan betul-betul mengevaluasi.
Kalau secara politik justru ini merugikan karena ini membuat misalnya Oki justru semakin kuat hubungannya di antara mereka.
Kemudian negara-negara Timur Tengah justru mau tidak mau secara politik mereka tidak punya pilihan kecuali mendukung Yerusalem untuk berpihak kepada Palestina.
Karena manuver Trump ini sangat tidak masuk akal.
Sehingga saya rasa secara politik justru pendekatan ini sangat merugikan bagi Amerika.
Justru sangat merekatkan solidaritas di negara-negara Muslim di Timur Tengah.
Ada yang rekatnya karena kesadaran, tapi ada pula yang rekatnya bukan karena kesadaran.
Karena manuver ini sangat tidak menguntungkan dan sangat tidak strategis.
Justru ini bisa backfire bagi Amerika Serikat sendiri menurut Anda ya?
Termasuk dari sekutu-sekutunya termasuk sekutu-sekutunya di Timur Tengah, sangat merugikan.
Oke, kita kembali ke Indonesia, Pak Duta Besar.
Apa yang kemudian banyak masyarakat yang khawatir juga sebenarnya. Ancaman Trump ini betul-betul akan terasa nggak ya ke kita kalau kita lihat data dari Bappenas sendiri.
Nilai bantuan dari USAID sendiri ada sekitar.
32 juta dolar Amerika yang terutama tersebar di pendidikan dan juga kesehatan.
Apakah hal hal ini juga patut kita waspadai, patut kita resahi bahwa ini juga mungkin akan berpengaruh dan dievaluasi?
Kita dijawabnya di segmen berikutnya, Pak Duta Besar.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kita bicara landscape baru politik dunia dan kita bicara mengenai Indonesia.
Ini banyak yang khawatir, Pak Duta Besar, bahwa bantuan Amerika yang dicatat oleh Bappenas ada 432 juta dolar melalui USAID ini akan sangat berpengaruh terkait dengan bidang kesehatan dan pendidikan yang banyak dibantu oleh Amerika.
Indonesia bagaimana harusnya, apakah sudah tepat sikap ini atau bagaimana kemudian kita menyikapinya lebih win-win solution?
Kita punya sikap politik yang tegas, tapi juga ya kita masih bisa mendapatkan keuntungan dari hubungan kita.
terima kasih pak
Amerika?
Saya ingin memberitakan ya atau memberikan informasi bahwa Donald Trump ini kan adalah satu figure ya yang belum pernah memerintah.
Baik pemerintah provinsi, pemerintah kota, atau menjadi anggota kabinet.
memerintah perusahaannya sendiri
dia adalah besar sebagai seorang business man

Jadi kalau kita lihat pada waktu dia kampanye kan dia ingin.
Mengadakan perang dagang dengan Tiongkok.
Pada waktu dia mengambil alih pemerintahan dari Obama, pada waktu itu juga dia sudah mengumpulkan kabinet.
Dia mengatakan bahwa akan mengambil langkah langkah tegas.
Karena China dianggap memberikan subsidi.
Karena China dianggap mengambil langkah-langkah yang merugikan Amerika Serikat.
Tapi setelah dia berkunjung, dia mendapatkan 390 miliar order ya dari pemerintah Cina ya.
Maka sekarang nggak pernah dengar ya soal mengenai perang dagang.

Itu berarti apa?
Itu menunjukkan bahwa kalau dia sekarang sadar bahwa policy-nya tadi itu menimbulkan biaya politik yang tinggi sekali.
Bayangin, negara besar, negara yang paling kuat militernya, ternyata dikucilkan di dalam Dewan Keamanan PBB.
Ini belum pernah nggak terjadi ya?
Duta besar seperti ini. Amerika dengan kekuatan powerful itu begitu dikucilkan. Dikucilkan.
Ini belum pernah terjadi dalam sejarah politik di PBB.
Jadi ini bisa juga menimbulkan reaksi di dalam negeri sendiri.
Negara Amerika yang suatu negara besar yang mempunyai dream yang besar sebagai penguasa dunia, ternyata pemerintah melakukan hal-hal yang ditolak oleh bangsa-bangsa lain.
Jadi menurut hemat saya kok ramifikasinya pada kenyataan atau praktek praktek real itu masih diragukan.
Termasuk Indonesia juga tidak perlu khawatir dan tetap harus menegaskan politik luar negerinya.
Seperti ini gitu.
Saya rasa demikian halnya.
Tapi kalau kita baca tadi Anda mengatakan hampir semua keputusan politik luar negeri Presiden Trump menimbulkan biaya politik yang besar yang justru akan berbalik tidak menguntungkan buat dia.
Apa yang membuat sebenarnya kalau kita bisa baca pikiran Presiden Trump gitu, apa yang membuat dia kemudian mau berjudi dengan keputusan yang sangat berbahaya bagi dirinya sendiri gitu secara politik?
Ini kan dalam konstelasi domestik ya.
Kalau kita lihat ya.
Bahwa belakangan ini.
Survei survei di Amerika Serikat sudah menunjukkan bahwa popularitasnya menurun ya.
Berarti suatu indikasi bahwa popularitasnya di masyarakat Amerika sangat rendah.
Oleh karena itu sebagai businessman.
Sebagai orang yang biasa bikin deal ya.
Dia mengatakan, kenapa saya nggak memberikan suatu langkah langkah yang kira kira bisa populer di dalam negeri.
Seperti diketahui, semua media massa di Amerika Serikat itu kan dikuasai oleh lobby Yahudi.
Aipac itu kan sangat kuat.
Semua kekuatan-kekuatan ekonomi, ya baik Wall Street, banking, ya insurance segala.
Dikuasai oleh kekuatan lobis Yahudi.
Kenapa dia tidak coba? Ya.
Nah, nanti bagaimana reaksinya?
Ya disesuaikan kemudian.
Ini sebenarnya eksperimen politik juga buat Donald Trump yang kita akan lihat apakah akan berhasil apa tidak secara politik.
Tapi Indonesia menurut Anda, Indonesia bisa mengambil peran yang penting nggak untuk kan landscape politik dunia berubah tadi.
Ini pertama kali dalam sejarah politik PBB Amerika dikucilkan secara politik.
Indonesia sebagai negara demokrasi terbesar ketiga, punya negara muslim terbesar di dunia, punya peran yang penting nggak untuk bisa mengambil sikap yang
Persis dua poin yang disebutkan tadi.
Bahwa poinnya pertama, kita bisa mengambil sikap sebagai negara muslim terbesar di dunia, kita bisa mengambil sikap di tingkat OKI melalui diplomasi-diplomasi kita di tingkat OKI.
Dan saya rasa salah satu yang kabar baik yang kita dapatkan hari ini adalah lantaran diplomasi di OKI yang sukses, sehingga OKI bisa membawa draft resolusi yang sangat baik ke sidang PBB.
Yang kedua, sebagai negara yang sangat demokratis dan secara demokrasi kita sangat unggul.
Maka kita bisa melakukan langkah-langkah diplomatis juga di tingkat PBB melalui pendekatan-pendekatan diplomasi, dan kita mau melawan pendekatan-pendekatan dan paradigma-paradigma diplomasi yang cenderung populis yang dilakukan oleh Trump.
Dalam artian diplomasi yang mengandalkan ancaman yang dilakukan oleh Trump, kita tidak mau terjebak pada diplomasi yang seperti itu. Kita akan menawarkan seharusnya sebagai sebuah negara demokrasi untuk pendekatan diplomasi yang sangat demokratis.
Mendudukkan segala negara sebagai sama.
Sama di depan hukum internasional dan di depan sidang PBB, agar kemudian masalah ini bisa terurai tanpa bias pragmatisme, kecenderungan politik power dan lain sebagainya. Itu.
Itu selesai. Dan itu yang harus dilakukan Indonesia di tingkat OKI melalui pendekatan sebagai sebuah negara Muslim dan di tingkat internasional sebagai sebuah negara yang sangat demokratis.
Itu yang celah yang bisa kita ambil. Oke.
Terawangan dari Anda, Pak Duta Besar.
Ini setelah resolusi ini kemudian muncul, Amerika terkucilkan secara politik, apa yang bisa Anda bayangkan terkait dengan keputusan ini?
Apakah ini akan sustain atau memang betul-betul secara realita ini akan gugur gitu secara faktualnya gitu menurut Anda, Pak Duta Besar?
Ya, menurut hemat kita ya, apa yang disebut sebagai keputusan dari Majelis Umum PBB ini kan berbeda dengan keputusan dari Dewan Keamanan PBB ya.
Kalau Dewan Keamanan PBB berdasarkan piagam PBB ya, sifatnya itu adalah legally binding, yang mengikat secara hukum ya.
Kalau nah, apa namanya Majelis Umum PBB ya, dia ini merupakan semacam kekuatan politis ya, tapi bukan merupakan kekuatan hukum.
Dan ini tidak mengikat resolusi ini?
Itu mengikat secara politik.
Ya, tapi bukan mengikat secara hukum seperti Dewan Keamanan PBB.
Apa konsekuensinya bagi Amerika dan Israel jika keputusan ini tetap dijalankan?
Secara politis dia akan mendapat reaksi yang keras ya toh, karena keputusan dari mayoritas itu ditentang atau tidak dipatuhi ya.
Ini merupakan suatu kegiatan yang melanggar sistem demokrasi yang ada di PBB.
Kedua ya, yang bisa dilakukan adalah ini bukti adanya soliditas masyarakat internasional mengenai status ini.
Nah, ini kita bisa lakukan misalnya saja.
Meminta fatwa hukum kepada International Court of Justice.
Jadi itu adalah lembaga badan hukum yang tertinggi ya yang ada di dunia.
dan itu belum dilakukan hingga saat ini
Belum dilakukan ya.
Bagaimana suatu tindakan yang dilakukan untuk memindahkan ibu kota ke Palestina, padahal sudah ada resolusi-resolusi Dewan Keamanan PBB yang melarang hal itu terjadi.
Ya, jadi kalau misalnya saja nanti International Court of Justice memberikan fatwa hukum.
Ya, berarti apa?
Ada legal framework yang dijadikan naungan untuk kita bisa kalau ada langkah-langkah yang berarti melanggar fatwa hukum yang dikeluarkan oleh International Court of Justice.
Kan ada langkah langkah masuk akal secara politik internasional, diplomasi seperti yang Anda sudah utarakan.
Langkah-langkah yang lebih emosional yang terlihat di mana-mana bahwa akan ada akan perang misalnya, kemudian boikot ekonomi.
Hal-hal itu masuk akal nggak sih, Pak Duta Besar?
Kalau saja ya dilakukan langkah langkah yang tidak masuk akal ya, maka juga perlu juga diberikan tanggapan yang tidak masuk akal.
Misalnya saja ya, pada waktu ada kekerasan di Gaza dulu ya, kan ada kapal flotilla yang diluncurkan dari Turki ya, yang isinya itu adalah perawat, obat-obatan, bantuan-bantuan yang ajakan di situ.
Nah, akhirnya semua masyarakat dunia terbuka cakrawalanya bahwa flotilla itu kan dihancurkan, dilarang oleh Israel untuk mendekat ke Gaza.
Padahal intinya itu adalah untuk membantu.
Nah, sekarang kalau misalnya ada tindakan ya satu apa namanya iring-iringan truk yang akan menuju menaik Jerusalem ya, karena situasi menarik itu, apakah ya, itu mau dilarang juga ya?
Ataukah ini diterima.
Ini semua merupakan gesture yang menunjukkan indikasi intention daripada Israel.
Apakah menghormati keputusan Majelis Umum PBB atau tidak.
Dan ada konsekuensi politik juga nanti misalnya kalau Israel tidak mematuhi apa namanya kesepakatan-kesepakatan politik yang sudah diputuskan di dunia internasional.
Terima kasih, kita akan lihat bagaimana perkembangannya, apakah Donald Trump akan berubah pikiran, akan jadi lebih nice kalau kita melihat politik dalam negerinya akan lebih nice juga, atau memang ada kejutan-kejutan lain lagi dari Donald Trump yang kita nggak pernah tahu.
Karena ini juga salah satu kejutan yang cukup menarik buat kita di tahun 2017 ini.
Terima kasih sekali lagi Yang Mulia Duta Besar.
Terima kasih Mas Hussein atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman Fokus Prime News akhir pekan malam hari ini akan segera hadir. Tetap.